Kita lihat yang pertama, tolak rujuk dibunuh mantan suami.
Saudara, diduga karena tidak mau diajak rujuk,
Seorang pedagang tewas dianiaya oleh mantan suaminya di Kota Mataram, Nusa Tenggara Barat.
Pelaku yang melarikan diri kini tengah diburu oleh polisi.
Seorang pedagang canang di lingkungan Sindu, Cakranegara, Mataram, Lombok.
Ditemukan terluka parah di kamar indekosnya.
Korban pertama kali ditemukan oleh pemilik indekos.
Saat itu, saksi sempat melihat korban terlibat cekcok dengan seorang pria yang ternyata adalah mantan suaminya.
Di tengah percekcokan ini, korban tiba-tiba berteriak meminta tolong.
Sementara pelaku melarikan diri.
Korban sempat dibawa ke rumah sakit, namun naas nyawanya tak tertolong lagi.

akhirnya dia begitu minta tolong baru saya datangin terus yang laki itu langsung keluar
terus kondisi korban pada saat itu
Itu langsung keluar. Terus kondisi korban pada saat itu? Langsung dia buka pintu, langsung jatuh, langsung terkapar. Terus saya
Hasil olah TKP, polisi menemukan barang bukti senjata tajam yang digunakan pelaku menganiaya korban.
Diduga motif pelaku adalah karena korban menolak ajakan rujuk dari pelaku.
Sementara masih kami lakukan penyelidikan lebih dalam.
Terduga pelaku sementara adalah mantan suami dari korban.
Kemudian anggota kami yang di lapangan sudah mencari.
Semoga secepatnya dapat kami temukan dan pelaku dapat kami tangkap.
Jenazah korban kini telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara NTB untuk dilakukan otopsi.
Sementara pelaku kini masih diburu aparat kepolisian karena melarikan diri usai melakukan aksinya.
Fitri Rahmawati, Kompas TV Mataram, Lombok.